Seorang pasien dalam pengawasan atau PDP virus corona di Medan meninggal dunia pada Selasa malam.
Pasien tersebut punya riwayat melakukan perjalanan ke Yerusalem, Israel, Istanbul, Turki, dan sempat singgah di Italia sebelum pulang ke Indonesia.
Pasien dalam pengawasan atau PDP virus corona tersebut meninggal dunia di RSUP Haji Adam Malik, Medan.
Ia datang memeriksakan diri pada Sabtu lalu dan sejak itu dirawat di ruang isolasi.
Pasien ini merupakan PDP pertama di Sumatera Utara.
Hasil pemeriksaan sampel swab pasien telah dikirim ke Balai Penelitian dan Pengembangan Kementerian Kesehatan.
Tetapi hingga Rabu pagi, Dinas Kesehatan Sumatera Utara belum mengetahui hasilnya.
Menurut Dinas Kesehatan Sumatera Utara, pasien berangkat ke luar negeri dalam satu grup atau rombongan.
Dinas Kesehatan kini menelusuri orang-orang lain dalam rombongan tersebut.
Pasien PDP 01 meninggal tadi malam sekitar jam 20.

Saya belum begitu persis tahu, tapi mereka pulang dari Yerusalem, singgah di Itali.
Itu ada sekelompok, apa namanya, sekelompok, ada satu grup ya, itu sedang kita coba telusuri.